Gus, kita harus cepat pergi di sini. Ayo.
Ibu jangan tinggalin aku.
Sayang, ya Allah.
Ya ampun, Nak.
Ibu ke mana aja tadi?
Aku takut ibu nggak balik lagi.
Nih lihat, ibu cuma beli ini sarapan kesukaan kamu.
Ibu gak akan buang aku kan?
Mana mungkin ada ibu yang buang anaknya sendiri.
Terus kenapa kita tinggal di sini, bukan di kantor Om tadi?
Oh, jadi rupanya kamu di sini.
Nih. Mbak Yulia? Mbak Yulia ngapain Mbak ada di sini?
Ya saya sih cuma mastiin aja supaya kamu nggak usah deket.
Deket lagi sama Mas Gavin.
Tenang aja, Mbak. Saya nggak akan ganggu Pak Gavin lagi.
Awas ya, kalau sampai saya lihat kamu centil-centil sama dia.
Saya nggak pernah kayak gitu, Mbak.
Kenapa digigit sih? Sakit tau.
Dia kan jahat sama ibu.
Heh, Murti, didik anak kamu ya.
Gak ada sopan-sopannya punya anak.
Tapi saya minta sekarang Mbak mendingan pergi aja Mbak dari sini, Mbak.
Saya janji saya nggak akan ganggu Pak Gavin lagi.
Kalau Mbak mau deketin Pak Gavin silakan, Mbak. Itu bukan urusan saya.
gak ada masalah
Yuk.
Loli tuh.
Kita makan berdua ya, Nak.
Enggak.
Kok jadi banyak anak kecil sih?
Ada apa ibu?
Apa Bapak butuhin orang, Pak?
Saya soalnya lagi cari kerjaan.
Gimana ya, Bu? Warung saya aja seperti ini.
Apa-apa, Pak.
Ya, kasih ya, Pak.
Bagus.
Sabar.
Rumah sakit.

det finns sampai jumpa
bagus biar saja
Peralatannya sudah semakin canggih ya, Pak ya.
Ya, betul sekali, Pak.
Jangan-jangan kalau udah ketemu anak-anaknya.
Kita harus temuin mereka.
Kamu juga mau kan ketemu kakak dan adik kamu, Loli?
Murti, tunggu. Ada sesuatu yang ingin aku
Bicarain sama kamu.
kau lupa apa butu
Apa lagi sih, Murti?
Ini bukan soal aku, tapi soal anak.
Kamu.
Mas, saya harus cari anak-anak saya, Sally dan Bagus.
Sally dan Bagus.
Jadi mereka anak kamu, Murti?
Bagus nyasar nih. Tadi Bagus ke Jakarta.
Buat nyari ibu sama Kak Popi sama Kak Seli.
Tapi sampai sekarang ibu nggak ketemu juga, Om.
Ternyata dia perempuan.
Dek bangun, Dek. Adek bangun.
Mereka lagi ada di depan rumah sakit Permata, Kebon Jeruk.
Ya udah kamu ikut aku ya, aku antar ke sana.
Ya Allah, semoga aku bisa menemukan Sally dan Bagus.
Semoga mereka belum jauh dari sana.
Semoga aku belum terlambat.

Kok aku jadi nggak tega ya liatnya?
Kalau aku ngomong yang sebenarnya.
Kasihan anak ini.
Kasian juga Murti.
Pasti terpukul banget kalau tahu sebenarnya Loli udah meninggal.
Katanya tadi ada yang Mas mau omongin ke saya.
Nanti aja aku cerita soal Loli setelah Sally dan Bagus ketemu.
Enggak, Murti, nggak jadi.
Kita harus cepat pergi di sini.